Bahaya yang dilakukan seorang pria.
Ia bergelantungan di belakang mobil angkot dengan sebelah kaki di mobil angkot yang berada di belakangnya.
Aksi nekat ini terjadi pada Sabtu pekan lalu, 4 Desember 2020.
Di jalur Trans Sulawesi, Kelurahan Mangali, Kecamatan Palangga, Kabupaten Goa.
Rekaman videonya viral di media sosial.
Aparat kepolisian yang menerima laporan langsung bergerak mengamankan seluruh pelaku serta barang bukti angkot.
Saat diminta keterangan, para pelaku mengaku terpaksa melakukan aksi itu untuk menderek mobil angkot di depannya.
Lantaran tak memiliki peralatan derek seperti tali dan alat lainnya.
Selain mendapat sanksi tilang, para pelaku juga diminta membuat surat pernyataan untuk tidak mengulangi lagi perbuatannya.
Pasalnya, derek menggunakan kaki manusia ini membahayakan keselamatan jiwa para pelaku maupun pengendara lainnya.